Kali ini tentang Anda juga mungkin melihat foto ini di sosial media Anda.
Foto anggota Pramuka di Kronjo Tangerang yang makan di atas tanah.
Tanpa menggunakan alas atau wadah yang kemudian menjadi viral.
Dan ini membuat geram masyarakat.
Dan menanggapi banyak komentar keras dari masyarakat.
Ini pembina Pramuka Kuartir Ranting Krojo Tangerang ini pun menyampaikan permintaan maafnya.
Foto anggota pramuka yang makan di atas tanah yang menjadi viral di media sosial ini.
Terjadi saat kegiatan pengkaderan dan pelantikan anggota baru.
Saka Wirakartika di Kronjo, Tangerang pada 17 hingga 19 Maret 2017.
Humas Kwarda Banten menjelaskan kegiatan tersebut merupakan pemberian hukuman.
Kepada peserta yang tidak kompak karena melanggar disiplin jam istirahat.
Sholat makan atau isoma.
Menanggapi banyak kritikan keras dari masyarakat.
Pembina Pramuka Kuartir Ranting Kronjo Tangerang, menyampaikan permintaan maaf.
Yang ditujukan kepada Ketua Kwarnas Pramuka, Adiaksa Daud.
Saya, Sulaiman, sebagai Pamong Saka Wira Kartika Kwartir Ranting Kecamatan Kronjo.
Kuartir Cabang Kabupaten Tangerang, Banten.
Menyampaikan permohonan maaf kepada Kwartir Nasional Gerakan Pramuka.
Dan seluruh anggota Pramuka atas kegiatan.
Yang dilaksanakan pada kegiatan proses pembinaan anggota Saka Wira Kartika.
Tanggal 17 sampai 19 Maret 2017.
Kami tidak akan mengulanginya kembali.
Ya, kejadian ini tentu menjadi pelajaran.
Agar ke depan kegiatan sekolah lebih mengutamakan pada aktivitas yang mendidik.
Yang akhirnya justru menuai banyak komentar keras.